Ketika sebagian besar orang bekerja dari rumah, kehadiran aplikasi video conference memang sangat membantu melakukan pertemuan tanpa harus bertatap muka secara langsung.
Setiap pengguna dapat terhubung melalui layanan video, audio, ataupun berbagi dokumen.
Di tengah pandemi global virus corona, kebutuhan aplikasi semacam ini meningkat tajam.
Dari hasil survei terbaru lembaga riset data digital app Annie, jumlah unduhan aplikasi video conference mencatat rekor baru dengan angka 62 juta unduhan hanya dalam waktu satu minggu di bulan Maret 2020.
Tiga aplikasi terbanyak yang diunduh adalah Google Hangouts Meet, Microsoft Teams, dan Zoom Cloud Meetings.
Besarnya jumlah pengguna tersebut akhirnya juga menarik perhatian.
Para pelaku kejahatan siber.
Sekitar awal April, Biro Investigasi Federal Amerika Serikat, FBI, memberikan peringatan bahwa aplikasi Zoom memiliki masalah keamanan.
Bukan aplikasinya yang rentan diserang virus atau tidak. Yang populer itu yang akan diserang.
Jadi Windows waktu itu paling populer akan diserang karena orang akan menyerang paling populer.
Dia effortnya sama tapi hasilnya maksimal.
Karena diserang ratusan juta user. Sekarang Android yang paling populer.
Karena dia lebih populer dari Windows, dia akan diserang.
Nah, hari ini gilirannya Zoom, ya kan.
Nah, yang penting kita lihat, hari ini Windows termasuk yang salah satu yang baik.
Tiap ada celah keamanan dia tutup.
Tiap ada celah keamanan dia tutup.
Kalau proses ini berjalan untuk waktu cukup lama, lama-lama celah keamanan makin sedikit gitu loh.
Dan kita nggak bilang bahwa sistem operasi lain.
Apakah tidak punya celah keamanan?
Punya, cuman ada nggak sih orang yang berminat untuk menyerang kamu?
Kasus penyalahgunaan aplikasi Zoom yang sering dilaporkan.
Sering dikenal dengan istilah Zoom bombing.
Para pelaku biasanya melancarkan aksi dengan cara menyusup ke sebuah pertemuan.
Melalui sebuah tautan yang dibagikan di media sosial,
Kemudian memutarkan konten pornografi.

Ada pula laporan dari firma keamanan Sixgill yang menyebutkan ada ratusan akun pribadi pengguna Zoom.
Yang dibagikan di forum internet populer di dark web.
Selain itu, ada pula laporan dari Denis Parinov.
Pakar keamanan dari perusahaan keamanan cyber Kaspersky.
Yang diterima oleh tim CNN Indonesia.
Yang menyebutkan bahwa mereka telah mendeteksi ada 1.000.
300 file palsu.
Yang menggunakan nama serupa dengan aplikasi video conference.
Dari 1.300 file tersebut, setidaknya ada 200 ancaman.
Yang paling banyak adalah file installer adware yang akan mengunduh iklan.
Biasanya file ini diunduh dari alamat web yang tidak resmi.
Lalu, bagaimana cara menggunakan aplikasi video conference yang aman?
Sebenarnya, keamanan menggunakan aplikasi video conference.
Jangan hanya diharapkan pada sistem keamanan pemilik aplikasi itu sendiri.
Melainkan juga pada diri kita sendiri sebagai pengguna.
Pertama, jangan bagikan link meeting secara sembarangan.
Baik bagi admin maupun peserta.
Pastikan hanya pihak-pihak berkepentingan yang memiliki link meeting tersebut.
Jangan gunakan pihak ketiga atau gunakan saja fitur web client.
Dan ketiga, terakhir dan tak kalah pentingnya,
Jika memang menggunakan aplikasi video conference,
Pastikan selalu menggunakan versi terbaru.
Karena penyedia jasa video conference akan selalu mencoba memperbaiki sistem keamanan.
Di setiap pembaharuan versinya.
Semoga tips ini dapat membantu keamanan dan kenyamanan.
Selama bekerja di masa social distancing.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.